Tapi secara di internal, sana kebatinannya, terus ada perintah langsung nggak dari Ibu Komando?
Saya yakin 200% Megawati setia kepada konstitusi.
Dan kesetiaan saya kepada Ibu Mega dari kecil sama-sama sampai hari ini.
Jangan Anda bangun negara ini dari atas bangkai-bangkai.
Sejarah Indonesia ini selalu dibangun di atas bangkai.
Makanya tidak pernah cita-cita mau jadi negara Indonesia emas.
Karena memang generasi muda ini belum bisa.
Omong. Sepertinya Indonesia membutuhkan PDI Perjuangan ada di luar pemerintahan. Ah, itu tambah pusing.
Kalau tidak besok saya minta sudah saya sendiri yang oposisi.
Hari ini Gus Takim sakit.
Saya ditemani oleh harusnya Ning Putu.
Dan ada tamu kehormatan yang memang juga Ketua Dewan Kehormatan PDI Perjuangan.
Itu marga yang diberikan dari Serui.
Tanawani Mora itu ada marga dari Serui.
Dan itu yang membuat Bung Komarudin sejak tahun 99.
Aktivitas saya apa di politik itu dari tahun.
Kemudian tahun 99 itu terpilih jadi anggota DPR.
Kemudian naik provinsi 10 tahun baru masuk Senayan.
Jadi kalau DPR RI di Senayan itu yang jenjang begini itu mungkin berapa ekor saja.
Apalagi kayaknya belakangan-belakangan ini memang banyaknya yang potong kompas, potong kompas.
Hari ini kita mengundang Bung Komarudin itu tujuannya adalah ingin memastikan.
Sebetulnya PDIP ini serius nggak dengan hak angket?
Di ruang redaksi ini kita selalu diskusi saat HUT ke-51 PDI Perjuangan.
Dengan tema Satyam Eva Jayate.
Kita berpikir, wah, PDIP akan menempuh jalur pedang untuk menegakkan kebenaran.
Mengatakan kayaknya masih belum jelas, Mas Angin.
Jadi saya yakin 200.
Megawati setia kepada konstitusi.
Dan kesetiaan saya kepada Ibu Mega dari kecil sama-sama.
Tadi kan dibilang 200% yakin bahwa ibu akan.
Ya, sebagai ketua umum akan mendorong hak angket.
Tapi secara di internal.
Terus ada perintah langsung nggak dari Ibu Komando?
Sekarang ini kan proses ini lagi berlangsung.
Kemudian juga urusan hak angket itu tidak bisa orang dengar di jalan langsung.
Ini harus mengalami sebuah proses konstitusional.
Apalagi hasil pemilu amburadul juga masih belum selesai.
Hasil pemilu kan harus orang tahu dulu.
Baru ujian mau di ke mahkamah.
Mahkamah Konstitusi maupun ke.
Dan itulah jalan terbaik.
Masa urusan begini harus PBB juga untuk ikut membicarakan?
Badan Perserikatan Bangsa-Bangsa ikut membicarakan.
Supaya jangan urusan kecil ini.
Orang asing juga ikut mengatur. Gitu.
Bahwa kita ini juga bangsa beradab.
Tapi kenapa justru prosesnya seperti maju mundur ya?
Saya kira kalau kita harus terdepan lah.
Kenapa PDI Perjuangan tidak punya pilihan lain?
Mendukung Ganjar dengan Mahfud.
Jadi aneh bin ajaib kalau sekarang.
Kita mulai ikut-ikut ramai lagi bergabung.
Itu tidak bisa diterima secara akal sehat.
Saya sekali lagi masuk ke tema ulang tahun.
PDI Perjuangan protes soal penganggaran konstitusi.
Ya, saya sebagai anggota DPR juga.
Untuk menunjukkan kredibilitas PDI Perjuangan.
Ini adalah jalan konstitusional.
Supaya rakyat di bawah jangan dibenturkan.
Ini cara untuk juga memastikan.
Bahwa saling tuduh menuduh ini bisa diselesaikan di situ.
Meskipun bansos ini dibagi sampai hari pemilihan.
Tapi daripada nanti saling tuduh.
Mari kita uji di institusi resmi.
Supaya rakyat, tugas rakyat sudah kami subri.
Kemudian kalau kedaulatan ini disalahgunakan.
Ini jalur untuk diselesaikan.
Sejarah Indonesia ini selalu dibangun di atas bangkai.
Makanya tidak pernah cita-cita mau jadi negara Indonesia emas.
Pak Harto muncul dengan Bapak Pembangunan.
Kalau Pak Presiden mau jadi good father.
Mestinya masalah ini harus diselesaikan.
Misteri ini harus supaya kalau dia sudah naik dengan bagus.
Kemarin pengakuan dunia terhadap pemilihan presiden periode pertama itu kan luar biasa.
Dunia bersuka cita menerima Indonesia sebagai negara demokrasi.
Yang dijaga oleh Jokowi adalah akhir masih jabatan ini jangan sampai menjadi pilu.
Kalau semua kader PDI Perjuangan sikapnya seperti Bung Komarudin, clear.
Bicara soal ngobrol di panggung belakang.
Ada kepentingan-kepentingan yang harus dibarter.
Kader-kader kita harus belajar untuk.
Saya selalu tekankan soal adanya satu kata dan perbuatan.
Kan suka orang PDI Perjuangan ini selalu bicara adanya satu kata dan perbuatan.
Tapi tidak tahu kalau ini media seluruh dunia ini lagi sorot kata-kata itu.
Itu diuji lewat tindakan dari waktu ke waktu.
Jadi yang gaya-gaya begitu harus ditinggalkan.
Termasuk posisi ketua umum yang clear katakanlah.
Memerintahkan untuk ada di jalur konstitusi.
Saya kira ini kan bukan kali pertama.
Yang sampai publik itu kan menilai bahwa yang menggagalkan pertama keinginan tiga periode itu adalah Ibu Megawati Soekarno Putri.
Ya kalau itu clear karena pidato resmi ibu dan ibu kalau urusan konstitusi itu clear.
Artinya perintah ketua umum terkait menjalankan hak angket di DPR juga harusnya.
PDI Perjuangan itu kan selalu bicara bukan hanya soal apa yang disampaikan lewat mulut, tapi juga soal simbol-simbol.
Ganjar, capres yang didukung PDI Perjuangan.
Tapi kemarin pas paripurna pembukaan ada yang malah tugas ke luar negeri, ke Perancis.
Malah cuma satu kan yang nyebut. Ada.
Ada Ketua DPR Puan Maharani yang anggota.
Dan kata-kata apa sambutannya diserahkan ke Bang Dasko.
Dan kalimatnya adalah menang kalah itu disinggung situ.
Itu normatif. Saya pikir itu jawaban normatif.
Pendapat dia sebagai orang partai dan juga sebagai ketua DPR.
Ya soal bertarung itu pasti ada yang kalah, ada yang menang.
Tapi yang kita persoalkan sekarang menang itu dengan aturan atau tidak dengan aturan.
Tidak mempengaruhi urusan.
Jadi kalau ada yang membaca misalnya, oh dengan apa yang dilakukan Mbak Puan kemarin.
Ini kayaknya kok PDIP jadinya nggak firm nih hak angket.
Mbak Puan itu taat kepada aturan organisasi.
Anggota fraksi bekerja sosialisasi, Mbak Puan ya.
Tapi ketika waktu survei tidak mendukung.
Ibu kasih rekomendasi ke Ganjar.
Tapi karena proses pemilu ini belum selesai juga.
Pasti semua menunggu momentum.
Ini di publik ini kan sudah.
Apa yang ditakutkan soal angket? Ya.
Ada pihak yang takut. Kalau orang ribut di jalan,
Bilang, wah ini mengganggu stabilitas nasional.
Jangan kita kembali zaman Pak Harto lagi dulu. Dulu.
Bahwa sampai ada perang di depan Bawaslu.
Kalau dibandingkan sekarang ini lebih.
Jangan sampai membangun di atas bangkai-bangkai.
Semua masalah harus diselesaikan.
Apalagi Jokowi mau jadi good father.
Bagaimana kau mau mempersatukan bangsa?
Hari ini apa? Kita mau bangun Indonesia emas ke depan.
Presiden ke presiden selalu menjual isu HAM.
Malah sekarang Jokowi kubur itu masalah.
Kau bangun emas di atas bangkai-bangkai.
Oleh karena itu sebaiknya mari.
Kita semua harus hati terbuka.
Gerakan ini semua mahasiswa.
Dan ini berbahaya kalau tidak.
Meskipun sudah dapat jawaban lah.
Tapi ini bicara kelanjutannya.
Kalau memang angket ini firm jalan.
Kita membayangkan PDI Perjuangan akan ada di luar pemerintahan.
Lah PDI Perjuangan mau masuk di pemerintahan.
Akomodasi yang sebenarnya tidak rasional.
Yang saya sebut kita ini lagi.
Dan ini berbahaya bagi generasi muda yang akan datang.
Jadi menurut Bung Komar sebaiknya PDI Perjuangan ada di luar pemerintahan. Itu sangat berbahaya. PDI Perjuangan sudahlah dia.
Setelah 20 Oktober 2024.
Karena PDI Perjuangan ini berjuang dari awal muasalnya.
Kata demokrasi, perjuangan demokrasi, esensi dari demokrasi itu adalah perbedaan.
Harus ada yang menjadi alat kontrol di dalam.
Pertanyaan ini membuat saya teringat tulisannya Pak Letnan Jenderal Kiki Sanakri.
Jadi ada satu kelompok pasukan serbu satu kampung.
Semua perempuan kampung itu diperkosa.
Hanya satu perempuan yang tampil.
Dia penggal itu kepala.
Lalu habis mereka keluar, yang lain semua pakaian compang-camping.
Dia dengan pakaian bersih dan bawa kepala.
Kepala si pemerkosa ini.
Kau hebat, begitu bangga dengan dia.
Waduh, tapi kalau suami-suami kami semua tahu.
Berarti kami tidak menjaga harga diri kami.
Akhirnya mereka ramai-ramai bunuh dia lagi.
Kalau kita sama-sama di sini.
Ya sudah, kita sama-sama bergabung untuk tutup semua aib yang terjadi.
Dan itu bukan membangun masa depan negara.
Yang disampaikan Bung Komar itu kira-kira akan mengkristal jadi sikap utuh dari partai atau masih bisa dibilang ini sikap individu?
Makanya sikap individu ini harus terus disuarakan.
Orang dari zaman Nabi dulu juga sama.
Murid yang setia dengan mereka saja mereka berkhianat. Apalagi.
Jadi soal pengkhianatan itu kan terjadi terus menerus.
Dan sekarang kita juga ikut menikmati soal pengkhianatan kan.
Berarti kalau bicara soal itu kan beberapa kali juga di lapangan gitu ada informasi kalau wah Pak Jokowi itu pengen membuka komunikasi dengan masyarakat.
Ganjar, dengan Ibu konsolidasi biar gini lagi gitu.
Tapi pertemuan itu harus saya bagaimana ya?
Jangan kita berpura-pura di depan bagus, di belakangnya itu no. Iya, masih grundel.
Anda harus tulus dan ikhlas kalau bangun republik.
Mana pendahulu-pendahulu itu modelnya begitu.
Mereka berantem tapi tulus mereka.
Kalau PDI Perjuangan mengambil posisi di luar pemerintahan terkait hasil pemilu 2024, ini bagian dari penghormatan atas sistem demokrasi.
Luar pemerintahan, bahkan melawan Orde Baru 10 tahun di luar.
Jadi bukan berarti kita membangun negara, menjaga persatuan itu semua harus sama-sama di sini.
Itu namanya buat apa, kompromi untuk menutup dosa-dosa dosa-dosa ini.
Seperti sekarang lagi ramai-ramai yang belum tentu benar.
Ada tambang segala macam, gila-gilaan, jual beli di mana-mana.
Ibarat kita bertiga duduk ini, ada bau kentut.
Tapi kan tidak tahu siapa yang kentut.
Jadi jangan kalau kau menjadi orang yang.
Jangan ikut cara-cara yang tidak beradab.
Kita boleh lega ya kalau mendengar sikapnya Bung Komar ini.
Hanya pertanyaannya kan kita menanti ini menjadi sikap resmi dari partai politik. Gitu kan.
Bertahap, tapi Anda juga jangan padamkan lilin kecil ini supaya mati di tengah gelapnya malam. Bertahap.
Termasuk PDI Perjuangan dulu juga mau pergi gugat dia kan.
Karena memang kebenaran itu butuh pengorbanan.
Dan tidak semua orang mau berkorban untuk kebenaran.
Tapi kalau bicara soal teknis.
Tahapannya hak angket ini sudah di tahap konsolidasi dengan partai lain.
Kemudian naskah akademik, ini udah rampung, BK?
Dan begini, soal hak angket ini juga jangan belum apa-apa pikir.
Wah, ini nanti untuk jatuhkan presiden.
Normatifnya hanya berhenti di rekomendasi kan ya?
Ini nanti membatalkan hak pemilu.
Nggak ada partai politik semua berkepentingan. Nggak ada. Yang
Menjadi masalah itu ada di masalah, ada tuduhan bansos. Ya.
Ada tuduhan keterlibatan aparat.
Kita mau bersihkan juga nama aparat kita dari cerita-cerita begini.
Supaya tidak menjadi simpang siur, berita liar di luar.
Zaman Orde Baru itu begitu digunakan aparat masuk di dunia politik menyebabkan meledak 98.
Sebagai bangsa yang jangan seperti keledai, jangan ulangi dasar itu.
Bukan. Maksudnya kata orang bijak begini.
Kata orang bijak, keledai sekalipun tidak bisa masuk ke lubang yang sama untuk kedua kali.
Jadi kalau kita masuk lagi berarti kita lebih bodoh dari keledai.
Tadi saya sepakat dengan Bung Komar, harus terus memupuk semangat yang tadi.
Dan itu berproses ya kan.
Tapi hari ini kan di luar melihatnya PDI Perjuangan sebagai partai pengusung Joko Widodo di dua periode.
Nah, ini kan situasinya begini.
Belum mengembalikan kartu, masih jadi anggota PDI Perjuangan.
Dari sisi PD Perjuangan mengatakan nggak mungkin kami ini memecat seorang presiden.
Situasi ini kan bagi publik dalam konteks pembelajaran politik ya.
Itu kan perlu klarifikasi, kejelasan.
Ketika PDI Perjuangan bersikap mempertanyakan ada pengangkangan konstitusi, ada kemunduran demokrasi.
Harapan publik adalah oke, jelas.
Apakah PDI Perjuangan akan segera memecat atau segera mengganti? Ngapain?
Kita yang kita berjuang sekarang soal kebenaran, keadilan, bla bla ini kan soal etika.
Seorang pemimpin itu harus punya tiga hal.
Punya logika yang benar, etika dan estetika.
Kalau tidak punya ini nanti liar.
Anda tahu, Pak Jokowi maupun anak-anak ini ada punya satu ilmu baru.
Itu barang. Jadi seolah-olah saya ini dizolimi.
Jangan dididik kepada generasi yang akan datang.
Oleh karena itu, karena dasar etika itu kita tidak mau mengambil tindakan selevel itulah.
Ya kan harus punya kesadaran juga.
Masa 5 tahun, 10 tahun di Solo.
Itu nanti Pak Jokowi yang jawab sendiri. Ya.
Jangan sampai dipikir apa kita masih pikir Jokowi sudah.
Putu itu tadi sebelum kita mulai bisik-bisik.
Ada informasi bahwa Pak Jokowi akan bergabung dengan Golkar.
Itu risau Kalau menurut saya kita tidak perlu untuk pikir.
Itu pilihan hidup beliau.
Bagi Bagi saya seluruh keluarga besar PDI Perjuangan hari ini harus bersatu.
Apalagi Sepertinya Indonesia membutuhkan PDI Perjuangan ada di luar pemerintahan ya.
Oke. Oh, maksudnya kalau partainya gabung.
Mau tetap di luar sendiri. Oposisi.
Biar satu lini. Justru kita hadirkan di sini.
Biar percikan api lilin ini tetap di tengah gelapnya malam.
Sudah kita semua tenggelam dalam kehancuran malam. Iya.
Jadi Komarudin Watubun. Malam gelap gulita.
Bersiap menjadi single fighter.
Karena ketua bidang kehormatan.
Yang paling punya kepentingan menjaga marwah dan kehormatan partai.
Saya tugas saya itu jaga marwah, kehormatan, wibawa partai.
Kalau tidak bisa jaga ya lebih baik kau mati saja itu barang.
Semoga Ibu Megawati mendengar.
Apa yang disampaikan oleh Bung Komar.
Saya yakin betul ya. Dan itu.
Perjuangan biasa kan ada di luar pemerintahan. Begini.
Waktu penderitaan Orde Baru itu Ibu berhadapan. Ya.
Saya masih ingat di Papua itu ibu datang.
Ibu Herawati Tarto Sudiro, ya, Pak Tarjo.
Kamar tidur ibu saya taruh kursi panjang, tidur jaga ibu di situ.
Kita sama-sama dari awal.
Dan saya tahu bagaimana kesetiaan ibu itu kepada negara.
Bung, saya mau kasih cerita satu cerita. Nah, yang penting ini.
Hal-hal yang Dalam hidup saya itu baru menangis 3 kali.
Pas Ibu Sinta Nurwahid.
Mereka ramai-ramai ketemu Wapres.
Begini, saya merasa sebagai generasi muda itu kita gagal.
Usia mereka ini kan sudah harus untuk menikmati kemajuan.
Mereka masih memikirkan bangsa dengan kursi roda.
Seusia ibu ini sudah harus yang generasi muda ini melanjutkan dengan pikiran-pikiran, ide gagasan Bung Karno yang diwariskan.
Apa menurut Bung Komar yang membuat situasi jadi begini?
Ya, karena memang generasi muda ini belum bisa.
Nah, berarti kalau gitu bisa dilihat nggak sih Beka bahwa ketika PDI Perjuangan benar hak angket maju, ini adalah hadiah di masa senjanya Ibu.
Bukan hadiah di.
Ini perwujudan sikap komitmen partai dalam menjaga.
Mempertahankan negara, ideologi negara, demokrasi itu.
Kedua, menjaga wibawa dan kehormatan presiden.
Supaya masalah jangan sampai ini kita tutup-tutup dari luar yang kasih tahu, eh ternyata kamu itu bermasalah dengan hasil pemilu.
Dan nanti akan dibebani oleh sejarah berturut-turut.
Memang ya sekarang kenyataan di PBB juga sudah mulai cair soal netralitas.
Mempertanyakan kan hal yang sebenarnya tidak perlu.
Ada waktu untuk kita perbaiki itu biar kita menjadi negara yang.
Jadi kalau ada yang tidak setuju atau tidak ikut bergabung mengajukan hak angket, ini justru yang menghambat jalannya demokrasi gitu, Pika?
Kalau argumentasi rakyat menilai ini memang ada dasar.
Jangan rakyat dikasih bansos lalu bilang rakyat yang menilai.
Ya, orang memang boleh berharap.
Bung Komar juga harus bisa paham kenapa media kami ini juga termasuk publik sebagian barangkali agak meragukan gitu.
PDI Perjuangan ini sikapnya gimana sih?
Atau memang di dalamnya juga wajarlah ada perbedaan?
Iya toh. Banyak ya tugas kita ya, Mas.
Kita harus sama-sama punya tanggung jawab.
Ini tanggung jawab republik untuk republik.
Bung Komar bilang ada mobil yang mogok di tengah-tengah gitu.
Saya bilang, kau lihat sejarah dunia itu dari zaman Nabi Adam sampai terakhir Muhammad itu pasti ada pengkhianatan dalam perjalanan itu.
Jadi itu bukan barang baru toh.
Dan kekuasaan itu memang mengerikan berarti BK ya?
Karena begitu asik orang tidak pakai otak lagi.
Kalau tadi 200% yakin hak angket jalan, kalau untuk berada di luar pemerintahan pasca 20 Oktober 2024, berapa persen keyakinan Bu Komar?
Kalau saya ditanya keyakinan, 200% juga.
Karena sampai hari ini tidak ada alasan untuk PDI Perjuangan itu gabung di pemerintahan.
Kemarin saling menyerang satu sama yang lain, lalu habis itu kita mulai omon-omon.
Itu karakter PDI Perjuangan sudah hilang, berarti sudah hanya mungkin di luar saja banteng, di dalam bukan banteng.
Di dalam bisa kerbau.
Karena kita akan memasuki sisa masa kerja DPR 2019-2024 yang tinggal hitungan bulan.
Kenapa kemudian publik seperti ingin berburu buru melihat, keburu buru melihat gitu.
Ini ke waktunya secara waktu cukup atau enggak ini?
Bagi saya PDI Perjuangan harus all out menunjukkan komitmennya.
Bahwa terakhir tidak bisa, ya sudah.
Ini kemampuan kita sampai di sini.
Karena DPR ini kan bukan PDI Perjuangan sendiri.
Di sana itu berbagai fraksi dan berbagai kepentingan.
Tapi kan harus ada yang menunjukkan sikap bahwa inilah sikap kita.
Jangan semua rame-rame atas nama stabilitas, atas nama mau kejar.
Tapi emas di atas bangkai-bangkai itu untuk apa?
Dan Bung Komar sebagai kader senior PDI Perjuangan yakin di dalam tubuh PDI Perjuangan masih banyak orang-orang yang berpikiran.
Saya kira kita di dalam itu banyak juga.
Teman-teman banyak masih rasional.
Cuman kita terikat dengan aturan-aturan organisasi.
Ya, pribadi tetapi tetap ngomong di atas dasar organisasi.
Karena saya aja agak Ketua Bidang Kehormatan.
Makanya saya harus pegang pada aturan.
Tapi kira-kira kalau hak angket kan tidak bisa sendiri nih.
Harus ada konsolidasi dengan partai.
Sama siapa BK Kira-kira? ya?
Hak yang diberikan oleh konstitusi kepada anggota DPR.
Untuk Dugaan penyalahgunaan undang-undang.
Menguji dugaan penyelenggaraan negara dalam melaksanakan konstitusi undang-undang.
Pertama yang dilakukan adalah 25 orang terdiri dari fraksi yang berbeda.
Berarti harus lebih dari satu fraksi kan.
Setelah itu mereka buat tanda tangan.
Tentu dengan alasan-alasan.
Baru mengajukan kepada pimpinan.
Pimpinan ajukan ke Banmus.
Setelah diparipurnakan berarti menjadi keputusan DPR.
Jadi keputusan DPR baru dibentuk tim pansus yang lengkap.
Nah, tapi kira-kira yang komunikasi informal gitu terkait dengan hak angket ini sudah ada belum?
Kalau sekarang ini kan menarik ya.
Semua partai politik bicara atas nama.
Siapa yang tunjukkan? Tidak ada, saya orang yang bertanggung jawab.
Kebenaran memanggil, ketika kebenaran memanggil ya semua baku begini, begini.
Jadi kalau misalnya itu ada yang bilang.
Kita mau hak angket, tapi tunggu PDI Perjuangan dulu lah sikapnya gimana.
Tapi kan sudah dijamin 200% bahwa PDI Perjuangan ini jalan.
Masing-masing semua bisa mengajukan hak.
Menurut saya semua partai sekarang tunjukkan komitmennya.
Kesetiaan kepada apa yang pernah dikatakan.
Rakyat sekarang menilai siapa yang menunjukkan tunjuk dada sekarang.
Apalagi ini seluruh kalangan akademisi apa ini kan orang berpendidikan semua lagi intip-intip.
Partai ini benar atau omong-omong saja.
Kayaknya senang banget ya sama diksi omon-omon.
Tapi yang pasti hari ini sudah ada pernyataan dari seorang kader senior PD Perjuangan.
Yang namanya Komarudin Watubun, Dapil Papua, siap menjadi single fighter. Oh ya, saya di luar pemerintahan.
Untuk tetap menjadi lilin kecil di tengah kegelapan.
Ketemu lagi di Lanturan minggu depan.